Hai, Mola Update hadir kembali.
Bersama saya Indah Setiani.
Dan saya Banyu Nugra.
Mola TV hadir sebagai platform layanan streaming di Indonesia.
Yang menghadirkan hiburan terlengkap untuk seluruh anggota keluarga.
Mulai dari sport, film, serial, gaya hidup,
Hingga program anak yang edukatif dan inspiratif.
Juara bertahan Bundesliga Bayern Munchen.
Akan mengunjungi markas Hoffenheim.
Terakhir kali bermain di PreZero Arena.
Bayern sukses mencukur tuan rumah 6 gol tanpa balas.
Akankah pembantaian kembali terjadi?
Minggu malam nanti hanya di Mola TV.
Tuah Jamie Vardy kembali diuji saat Leicester City menghadapi Manchester City.
Vardy kerap tampil impresif saat bertemu tim Big Six.
Aksi Jamie Vardy berikutnya bisa disaksikan dalam laga Manchester City versus Leicester City.
Minggu malam eksklusif.
Di Mola TV.
Eksklusif hanya tayang di Mola TV.
Berlatar abad ke-18,
Film ini mengisahkan seorang ahli pembuat peta asal Inggris.
Yang ditugaskan memetakan Rusia Timur Jauh.
Perjalanan membawanya ke negeri Tiongkok.
Dan harus menghadapi master bela diri yang berbahaya.
Dan yang buat hobi memasak tapi sudah kehabisan ide menu,
Tenang, Mola TV juga punya jawabannya.
Nah, di episode perdana Cooking Impossible.
Chef Farah Quinn akan membuat bubur oatmeal dan kalakand menu pencuci mulut khas India.
Nyam, serunya nih Farah Quinn mengajak putri cantiknya Almaira memasak.
Tayangan Mola TV bisa Anda nikmati melalui streaming box.
Atau Anda bisa mendownload

Jadi kalau Anda mau menyaksikan tayangan-tayangan yang sudah kita bahas,
Segera berlangganan Mola TV.
Apalagi sekarang ada paket terbaru dari Mola TV.
Yaitu paket Mola HBO.
Paket ini komplit offering untuk seluruh keluarga.
Hanya dengan Rp65.000.
Sekian Mola Update kali ini. Sampai jumpa. I've been waiting for this.